Hebat banget lo bisa buat Boy gak nolak permintaan lo.
Karena gue yakin dia keinget sama nyokapnya.
Gue yakin banget lo tuh pasti bisa jadian lagi sama Boy.
Ya iyalah, karena yang pantas buat Boy itu cuma gue.
Cewek lain yang deket sama Boy pasti jadi saingan gue.
Ya ampun, keren banget caranya boy nolongin cewek itu.
Kayak lagi nonton romantic scene di drakor-drakor. Ini mah kalah banget.
Aduh.
Aduh.
Ih, sakit tau. Lo tau gak sih? Itu cewek yang bikin rok gue sudah sobek, tau.
Bisa gak sih lo jauh-jauh dari gue?
Gue gak mau ya nanti lo playing victim lagi, terus lo nyalah-nyalahin gue gara-gara gue lo ketimpa tangga.
Lu ini kenapa sih?
Udah gue tolongin bukannya bilang makasih malah teriak-teriak.
Muncrat tau gak ke muka gue.
Biarin aja, gak apa-apa.
Bodo amat ya, gue gak minta buat ditolongin sama lo.
Makanya lo jauh-jauh dari gue, gak usah deket-deket.
Terus lu mau pergi gitu aja gitu?
Lu tolongin gue dulu dong, gue kejepit nih.
Oh, mau ditolongin.
Cepetan.
Banget nih.
Gue tolongin ya.

Udah ditolongin malah ditekan-tekan kayak gitu.
Biarin aja, siapa juga yang minta bantuan lo.
Bukannya ditolongin malah di.
Maaf banget ya, Pak.
Neng, lain kali kalau jalan hati-hati, Neng.
Iya Pak, maaf ya Pak. Maaf.
Maaf banget.
Wah, bener-bener gak tau terima kasih tuh orang.
Udah gue tolongin bukan bilang makasih malah nyebelin.
Boy, woi, woi.
Kamu gak apa-apa kan?
Aku dari tadi cariin kamu karena aku mau undang kamu ke acara dinernya ulang tahun mama.
Kamu bisa datang kan?
Gue gak perlu jawab. Lu udah tau kok alasannya apa.
Boy, aku tahu kita udah putus.
Tapi hubungan kamu sama mama kan masih baik.
Lagian Boy, yang pengen kamu datang itu Mama.
Ya udah, sampein aja salam gue sama mama ya.
Aku sebenarnya juga gak mau mohon-mohon gini.
Tapi ini demi mama.
Dan aku harap.
Kamu gak kecewain mama ya?
Yaudah gue datang.
Mama pasti seneng banget kalau kamu dateng.
Hebat banget lo bisa buat Boy gak nolak permintaan lo.
Iya, gue tahu.
Karena gue yakin dia keinget sama nyokapnya.
Gue yakin banget lo tuh pasti bisa jadian lagi sama Boy.
Karena yang pantas buat Boy itu cuma gue.
Cewek lain yang deket sama Boy pasti jadi saingan gue.
Ih, amit gue jatuh cinta sama orang kayak gitu.
Pokoknya gue harus cepet-cepet ambil kalung gue di orang rese itu.
Biar urusan gue cepet kelar sama dia.
Hmm.

Juga bucin kayak nggak ngerti aja.
Eh, tunggu deh. Naksir lo mantannya Boy. Enggak. Jauh ya, jauh. Selek kan lu? Enggak lah. Ngaco lu.
Ngomong. Terus? Cuman gue tuh kayak ngerasa kalau Sila tuh pas aja sama gue. Pas.
Setuju kalau lu halu. Ah, lu.
Enggak? Nih, soto lu pakai nanas lebih enak. Enggak, jangan ngaco lu. Enggak. Diam, gua lagi fokus makan.
Gak penting juga cuekin.
Gua ke toilet dulu bentar. Bentar ya, kalau makan pelan-pelan.
Gue lagi pengen makan di warkopnya Mani ini sih.
Ini soto, minum sama es buah. Nanti Ian yang bayar ya. Siap. Makasih, Bu. Ya. Yuk. Ya, lu. Itu suara motor kayak gua kenal. Mondi.
Ini. Lah, si Boy sama si Gary ke mana nih? Si Gary sama si Boy pada ninggalin gua kayaknya nih ya. Songong ninggalin.
Ah, si Gary gue telepon nggak ngangkat. Songong bener-bener.